Sementara itu, Kementerian Agraria dan Tata Ruang, Badan Pertanahan Nasional,
Terus menggencarkan reformasi agraria.
Sejak 2014 telah ada 1,4 juta hektar tanah yang didistribusikan kepada masyarakat.
Staf khusus Menteri ATR BPN, Teguh Taufikul Hadi mengatakan,
Percepatan reforma agraria terus dilakukan.
Salah satunya dengan legalisasi aset.
Menggunakan sistem pendaftaran tanah sistematis lengkap atau PTSL.
Menurutnya, sepanjang tahun 2021 capaian reforma agraria meningkat hingga 500%.
Daripada tahun sebelumnya.
Sesuai nawacita, Presiden Joko Widodo menargetkan.
Pembagian sertifikat tanah hingga 9 juta hektare di tahun 2020.
Itu bisa saja dari tanah terlantar, bisa saja itu dari dibebasnya hutan, jadi ada pembebasan hutan, bisa juga dari tanah-tanah HGU yang tidak digunakan lagi, bisa saja adalah tanah-tanah yang di pinggir pegunungan, ya, dan di